Masih terkait sektor migas, pemerintah akan memfokuskan keamanan dalam investasi bisnis hulu minyak dan gas.
Ini demi lebih banyak mengundang investor di hulu migas.
Wakil Menteri ESDM Arcandra Tahar mengatakan jaminan rasa aman ini harus terus ditingkatkan.
Bekerjasama dengan Polri, TNI, dan keterlibatan aktif masyarakat dalam mendukung keamanan objek vital nasional.
Karena bila kondisinya tidak aman, maka akan membuat investor mengalihkan investasinya ke negara lain yang dianggap lebih aman.
Padahal investasi hulu migas nilainya sangat besar.
Poin penting kerjasama keamanan dan bisnis hulu migas ini menjadi bahasan utama dalam Security Summit 2022.
Yang digelar 17 hingga 19 Oktober di Yogyakarta yang digagas oleh SKK Migas.
Nilai investasi yang ditargetkan nanti datanya ada di SKK.
Yang untuk hulu migas ya.
Tapi dari sisi kita SDM dari blok-blok terminasi sama blok-blok baru.
Tadi sudah saya sampaikan bahwa kita sudah mendapatkan signature bonus mungkin sekitar 8 sampai 9 triliun rupiah.
Kita mendapatkan KKP, komitmen kerja pasti 5 tahun setelah blok itu berpindah tangan.
Sebesar 1,7 billion dolar atau sekitar 23-24 triliun rupiah.
Inilah investasi yang kita harapkan agar long term plan kita untuk mendapatkan atau discovery blok-blok baru bisa terlaksana.